Uji DNA menjadi salah satu cara polisi dalam mengungkap berbagai tindak kriminal.
Termasuk kasus pembunuhan disertai mutilasi.
Cara ini dipilih karena terbukti memiliki tingkat akurasi tinggi untuk identifikasi.
Uji DNA atau uji asam deoksiribonukleat merupakan salah satu metode
Yang digunakan kedokteran kepolisian untuk mendukung penyidikan sebuah kasus.
Uji DNA dinilai sebagai cara yang sangat tepat untuk mengungkap identitas korban.
Maupun pelaku yang terlibat kasus kriminal. Menjadi alat identitas.
Setiap individu itu DNA-nya berbeda, kecuali kembar identik. Kalau di dalam persentase, biasanya pengadilan itu tidak mengetahui tentang probabilitas, tapi sukanya persentase itu adalah 99,99 jejer 15. Ada berbagai cara untuk mendapatkan sampel DNA dalam mengungkap kasus kriminal.
Mulai dari mengambil sampel DNA yang mungkin tertinggal di tempat kejadian.
Hingga mengambil DNA langsung dari bagian tubuh seseorang yang ingin diketahui identitasnya. Sama di sini keterangannya di sini bahwa yang menggunakan gelas ini.
Ini sudah mengandung DNA.
Kita tinggal memasukkan.
Ya, dari berbagai macam bagian tubuh yang dapat digunakan sebagai sampel dalam uji DNA,
Buccal swab atau penyapuan dinding dalam pipi menjadi salah satu cara yang mudah dan juga cepat.
Nantinya dari buccal swab ini, polisi dapat mengetahui profil DNA dari korban maupun tersangka yang sedang dicari.
Ini ya Pak, nanti bakal dipakai ya Pak.
Ini adalah paling mudah untuk lab.
Tidak menyakiti yang diambil.
Seperti zaman dulu kan kita mengambil darah. Darah ya?
Kita harus menusuk. Kalau sekarang.
Kan tidak sakit kan?
Meski terlihat mudah, pengambilan profil DNA dari sampel yang didapat sangat tergantung dari kondisi sampel.
Seperti halnya kasus pembunuhan disertai mutilasi.
Potongan tubuh yang tercerai-berai dan pembusukan yang terjadi menentukan tingkat kesulitan.
Bahwa mutilasi itu kadang-kadang.
Sulit mengidentifikasi.
Keadaan korbannya sudah terpotong-potong sedemikian banyak.
Sehingga tidak mudah untuk mengidentifikasi apakah ini potongan ini dari satu tubuh atau bukan.
Bahkan kalau kita lihat korban bom kemarin misalnya, itu kan mirip-mirip mutilasi tapi karena ledakan ya.
Jadi serpihan-serpihan ini sulit diidentifikasi.
Nantinya sampel DNA yang telah diambil akan diproses selama 3 hari sampai 2 minggu untuk mengetahui profil DNA-nya.
Dan akan dijadikan dasar bagi kelanjutan proses penyidikan yang dilakukan kepolisian.